CNN Indonesia mengadakan acara CNN Indonesia Monolog pada Selasa malam.
Acara tersebut ini menghadirkan tiga tokoh yang dianggap inspiratif.
Yang pastinya diharapkan dapat menginspirasi siapa pun yang hadir ke acara kemarin.
Acara yang digelar di Taman Ismail Marzuki, Jakarta Pusat ini.
Menggunakan konsep monolog sesuai judul yang diambil.
Di mana para tokoh berdiri tunggal di panggung sambil menceritakan kisah mereka. Bertafsir dalam kasih sayang.
Hingga mencapai kesuksesan.
Tiga tokoh yang dihadirkan adalah Jaya Suprana, Melanie Subono, dan M. Aan Mansyur.
Acara ini dihadiri lebih dari 90 orang dari berbagai usia.
yang bisa dibaca dalam alat ini dibaca itu bukan hanya baca begitu
Tokoh panutan, tokoh yang inspiratif untuk yang seperti saya bilang itu, karena setiap manusia itu buku yang bisa dibaca, dalam arti dibaca itu bukannya baca begitu.
Acara ini sangatlah bagus karena acara ini sangat menginspirasi bagi hadirin.
Yang ada di ruangan ini, walaupun dan juga yang ada yang akan menonton nanti.
Di YouTube-nya CRB.
Tiga.

Dengan cerita backgroundnya masing-masing.
Bisa diterima di kehidupan kita sendiri, kita bisa belajar dari itu. Di sini selain apa, salah satu inspiring lah buat kita.
Sebagai penonton yang menyimak acara ini. Terus juga semoga sih ke depannya acara ini tetap ada ya, supaya lebih banyak informasi terus sama wawasan lagi buat yang nonton.
Menarik sekali ya, dan kita harapkan nanti semakinnya atau ke depannya lebih banyak lagi yang hadir.
Supaya bisa terinspirasi lah dengan acara ini.
Lebih banyak lagi acara-acara inspiratif yang tentunya bisa diadakan dan juga menginspirasi kita semua.
Betul sekali. Namun sayang informasi tadi harus menutup jumpa kita pada pagi hari ini.
Saya Aldi Hawari mewakili teman-teman bertugas mengucapkan terima kasih atas kebersamaan juga perhatian Anda.
Selamat pagi, selamat beraktivitas dan sampai jumpa.